Ramai sebutan Nasdrun atau Nasdem Kadrun di media sosial yang dikaitkan dengan Partai Nasdem.
Sebutan itu muncul pasca Nasdem mendeklarasikan Anies Baswedan sebagai calon presiden di pemilu 2024.
Selain itu ada sejumlah kader Nasdem yang memilih hengkang setelah deklarasi Anies sebagai
Capres Nasdem. Bagaimana Partai Nasdem dan Anies Baswedan melawan stigma politik identitas pada
Pemilu mendatang. Untuk pembahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan
Wasekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim. Selamat sore, Bang Taslim. Sore, Mas Adi. Dan Direktur
Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Prayitno. Selamat sore, Mas Adi. Selamat sore, Rifana.
Selamat sore Bang Hermawi Taslim. Sore. Oke, Bang Taslim, setelah partai Anda mendeklarasikan Anies Baswedan,
Sebagai calon presiden muncul sebutan Nasdrun atau Nasdem Kadrun. Bagaimana respon partai Anda?
Bang Taslim? Ya, respon kita biasa-biasa saja. Itu kan hanya ya jumlah orangnya juga tidak banyak.
Dan mungkin mereka banyak di medsos. Nanti kita akan lihat siapa yang sesungguhnya nasionalisme.
Siapa yang sesungguhnya kebangsaan, siapa yang sesungguhnya pro masa depan yang lebih baik.
Tidak mau melawan stigma-stigma itu, tapi kami ingin melawan dengan perbuatan nyata. Bicara sekarang.
Di depan saya ada seorang.
Anggota kita dari Nasdem Digital yang mengawal tes pendaftaran anggota Nasdem secara digital.
Se-Indonesia. Hari ini, per menit ini, jumlah tambahan anggota Nasdem sejak deklarasi 3 Oktober.
18.440, 18.446. Yang mengundurkan diri hari ini itu ada tiga orang. Dua dari Bali ini.
Memposting mungkin 1.000 medsos dan satu dari Kalimantan Barat. Biasanya sebelum deklarasi.
Keanggotaan kita itu berkisar antara 500 sampai 1000 per hari. Jadi saya kira kalau Anda baca juga.
Hasil survei Kompas, koran dari Medan dan dari Jawa Timur, dari Jakarta Timur menunjukkan.
Bahwa respon positif jauh lebih banyak. Tapi karena ini medsos ini ya pikir rupa, tetapi kami tidak sama sekali tidak terganggu dengan.
Terminologi kadrun, sangat tidak terganggu. Kenapa? Siapa yang sesungguhnya nasionalisme nanti sejarah yang akan menunjukkan.
Masyarakat. Baik, baik. Bang Taslim. Sampai kapan Republik ini? Oke. Bang Taslim, saya ingin tanya apakah kemudian
Narasi narasi bahwa Nasdem kemudian disebut Nasdrun ataupun Nasdem Kadrun, pengikut Kadrun.
Itu memang sudah diprediksi sejak awal ketika akan mendeklarasikan Anies Baswedan.
Bahwa akan ada narasi seperti itu yang dikaitkan dengan partai Anda, Bang Taslim?
Kita sudah memperhitungkan semua termasuk sikap sikap di internal.
Jadi kan jauh sebelum deklarasi itu kita kan proses pergumulannya kan dari bawah.
Sampai akhirnya Rakernas bulan Mei dan terminologi-terminologi seperti ini.
Masih ada lagi, cuma Anda mungkin karena sos kalau kita dengar dari keluarga kita sendiri.
Ini terminologi terminologi seperti ini akan gugur dengan sendirinya.
Dengan pekerjaan-pekerjaan yang baik dan berguna yang akan segera kami tunjukkan.
Oke, Bang Taslim, apakah kemudian Nasdem menilai ataupun menganalisa bahwa
Yang sengaja mendengungkan ataupun menarasikan Nasdem Kadrun ini memang.
Buzzer-buzzer yang tidak suka dengan sikap politik.
Yang dipilih oleh partai Anda?
Karena yang postingnya itu kan datang dari orang-orangnya itu juga.
Orang-orangnya kan itu-itu saja.
Yang dari dulu ingin memilah-milah polarisasi masyarakat.
Jika ada kita, seperti Nasdem yang ingin coba menawarkan sebuah rekonsiliasi nasional.
Kesatuan yang sesungguhnya, kebersamaan yang abadi.
Mereka merasa terganggu.
Dan kita tahu lah, kita hafal orangnya.
Biar saja, biar aja.
Sejarah yang akan membuktikan.
Jadi teknologi Nasdrun ini kan ciptaan mereka secara sengaja.
Dan kita sudah prediksi bahkan ada akan mungkin ke depan akan ada lagi.
Tapi itu biasa saja, biar aja.
Hanya karena jempol mereka begitu kuat, kirim-kirim terus ya seolah-olah viral.
Oke, oke, saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, dengan munculnya sebutan Nasdrun, Partai Nasdem tidak terganggu?
Biasa-biasa saja, ini sudah diprediksi, sudah diperhitungkan.
Kalau menurut klaimnya Pak Hermawi Taslim tadi, bahkan lebih banyak kader yang kemudian masuk.
Ataupun banyak orang yang kemudian mendaftar menjadi anggota Nasdem.
Ada sekitar tadi berapa 18 ribu menurut klaimnya Pak Hermawi Taslim, tapi kita belum lihat.
Kalau menurut Mas Adi, analisanya Mas Adi, apakah kemudian ada kalangan yang merasa belum move on?
Dari pemilu 2019 sehingga mengaitkan istilah ini, istilah kadrun ini.
Dengan Nasdem dan pilihan politiknya dan Anies?
Ya, saya kira ini bagian dari residu demokrasi Pilpres 2019 yang belum seutuhnya selesai ya, Rifana.
Jadi orang masih seakan akan berpikir tentang cebong dan kampret gitu ya.
Yang terafiliasi dengan kepentingan politik tertentu.
Di mana cebong itu kemudian dianggap sebagai asosiasi dengan pihak pihak pro dengan pemerintah.
Sementara kampret misalnya kemudian bermetamorfosis menjadi kadrun.
Ataupun kadal gurun.
Lawan dari kadrun itu sebenarnya kodrun, kodok gurun, macam-macam lah istilahnya.
Tapi memang medsos kita itu berisik ya.
Berisik dalam arti sangat mudah memberikan asosiasi politik kepada pihak pihak politik tertentu.
Yang dianggap berbeda dan berseberangan.
Jadi kalau narasi politik pro pemerintah itu biasanya disebut dengan kampret.
Sementara yang anti terhadap pemerintah belakangan itu adalah kadrun.
Jadi tidak mengherankan kalau kemudian ketika Nasdem yang saat ini berada
Di koalisional pemerintah, kalau mau jujur mestinya disebut kampret.
Tapi ketika Nasdem mengusung Anies Baswedan.
Ini efek dari dianggap Anies itu adalah sosok kelompok oposisi.
Yang selama ini memang selalu head to head dengan pemerintah.
Jadi tidak mengherankan sepertinya kalau kemudian ada tagar tagar.
Yang menyebutkan istilah Nasdun ya bagi Nasdem.
Saya kira itu adalah kalimat yang cukup satir.
Yang pastinya sudah dikalkulasi betul oleh Nasdem ketika mulai mengusung Anies.
Baswedan secara terbuka sebagai kandidat capres.
Kan pesan dari Nasdem mengusung Anies itu satu.
Sudah siap secara terbuka pisah jalan dengan Jokowi.
Pisah jalan dengan PDIP.
Pisah jalan dengan Megawati Soekarno Putri di Pilpres 2024 yang akan datang.
Jadi sekalipun apa pun nama-nama hujatan yang dialamatkan kepada Nasdem.
Ya saya kira bagi Nasdem sudah siap dengan segala antisipasinya.
Jangankan Nasdrun, apa pun lah istilahnya.
Saya kira Nasdem itu ya ini menganggap sebagian show.
Yang harus terus dilanjutkan, tidak akan bergeming gitu ya.
Dan terus akan mencari partai politik yang lain untuk menggenapi ambang batas presiden.
Mengusung Anies Baswedan sebagai kandidat capres.
Makanya di berbagai kesempatan saya mengatakan ini efek dari residu demokrasi kita.
Yang belum seunuhnya selesai.
Tentu ancaman polarisasinya mulai terlihat di depan mata ini, Rifana.
Oke, kita bahas nanti ancaman polarisasi. Saya kembali lagi ke Bang Taslim.
Bang Taslim, apakah kemudian Nasdem tidak khawatir bahwa narasi politik identitas
Narasi Nasdrun ini akan menggerus suara partai Anda di pemilu 2024?
Karena selama ini ceruk ataupun basis pemilih Anda adalah pemilih nasionalis.
Jadi begini, Mbak.
Nasdem itu partai nasionalis betul.
Tetapi dia mengayomi seluruh lapisan masyarakat.
Kita ingin membangun bangsa ini seutuhnya.
Kita ingin mengajak semua.
Setiap langkah yang kami ambil pasti ada konsekuensinya.
Kalau bicara kadrun, siapa kadrun sesungguhnya?
Kita tahu itu.
Saya sidang di kabinet di MK sampai jam 2 malam.
Mau dilempari batu.
Sebagian Kadrun juga sudah masuk di kabinet kok.
Jadi track record Nasdem bisa dicek.
Nasionalismenya bisa diuji.
Siapa yang meragukan nasionalisme Pak Surya Paloh?
Tapi poin saya, kita berhentilah menghakimi masa lalu.
Saatnya kita rekonsiliasi.
Saatnya kita bersama-sama.
Tantangan global yang sekarang jauh lebih kompleks.
Nggak ada capeknya sih berkelahi secara internal begini.
Nasdem dengan 12 juta anggota kita bisa kerahkan juga untuk membalas.
Kita semua lari-lari di tempat.
Tentang pilihan-pilihan yang diambil Nasdem.
Yang pertama, Pak Surya Paloh sudah menegaskan.
Bahkan ketika mendeklarasikan Pak Anies.
Nasdem itu adalah pengusung pertama Jokowi.
Dan kita akan terus bersama-sama Jokowi sampai 2024.
kita bicara dua ribu dua puluh empat
Kita bicara tentang Anies itu 2024 ke 2024.
Karena Pak Jokowi juga sudah nggak bisa dipilih lagi.
Dan Pak Jokowi menentang wacana-wacana tiga periode.
Kita masih ingat dia mengatakan apa?
Kalau ada yang mengatakan saya 3 periode itu berarti.
Menampar muka saya, mencari muka dan seterusnya.
Bang Taslim kembali ke yang tadi saya tanyakan.
Ini tidak takut tergerus suara terutama di Indonesia.
Karena sekarang sudah membuktikan keanggotaan kita yang biasanya berkisar antara 600 sampai 1000 per hari.
Ini 18.000 dalam rentang waktu 7 hari.
Tanggal 3 sampai tanggal 10 itu kenaikan anggota kita 18.444.
Ini ada datanya.
Kalau saya perlu kirim statistiknya, kita juga bisa kirim.
Atau kalau ada yang ingin lihat bisa lihat di sini.
Itu kan dari banyaknya masyarakat yang mendaftar ya sebagai kader.
Seberapa signifikan sebetulnya narasi Nasdrun ini ataupun narasi politik identitas dapat berpengaruh pada elektoral Nasdem?
Karena kita tahu Nasdem itu sebelumnya banyak kursinya dari luar Indonesia Barat ya.
Jadi lebih banyak di Indonesia Timur.
Tapi dengan adanya dukungan terhadap Anies Baswedan.
Apakah kemudian akan berpengaruh pada elektoral Nasdem terutama di Indonesia Timur?
Ya, Rifana, saya tidak punya data kalau soal migrasi pemilih Nasdem atau migrasi pemilih Anies ke Nasdem ya.
Memang secara spekulatif selalu ada yang mengatakan ketika Nasdem mengusung Anies seakan akan suara di Indonesia bagian timur.
Atau di tengah komunitas yang dianggap relatif minority itu akan berkurang.
Tapi kan basis argumen datanya belum ada sejauh ini.
Tapi kan kita juga tidak bisa menutup mata bahwa ini adalah masa transisi sebenarnya bagi.

Mengusung Anies yang dianggap dekat dengan kelompok kelompok Islam kanan.
Plus pada saat yang bersamaan Nasdem memiliki basis konstituen yang sangat nasionalis.
Adalah satu masa transisi bagaimana tetap menyelamatkan.
Satu sisi basis Nasdem itu tidak pindah.
Dan pada saat yang bersamaan secara perlahan misalnya basisnya Anies itu ke Nasdem.
Karena kalau dari data yang saya punya, memang begitu banyak pemilih Anies itu sejauh ini terafiliasi dengan PKS.
Nah, tinggal diuji nanti setelah anies dideklarasikan oleh Nasdem.
Apakah pemilih Anies yang banyak ke PKS?
Itu secara perlahan juga hijrah ke Nasdem.
Ini kan tantangan tantangan politik yang saya sebut sebagai.
Apa namanya, menyelamatkan fase transisi Anies yang dianggap dekat dengan kelompok kanan itu.
Menjadi nasionalis dan moderat di tangan Nasdem.
Kan pertaruhannya di situ.
Apalagi misalnya Demokrat beberapa waktu yang lalu ngomong.
Kalaupun toh bergabung dengan Nasdem usung Anies.
Maka kampanyenya pun harus berkampanye yang sifatnya inklusif, terbuka, dan toleran.
Jadi ini yang saya kira memang menjadi pertaruhan.
Bagi Nasdem ketika mengusung Anies.
Yaitu menghilangkan kesan bahwa Anies itu hanya dekat dan ramah dengan kelompok kelompok Islam yang dianggap kanan.
Dan pada saat yang bersamaan membuat Anies itu menjadi wajah yang cukup Indonesia.
Senapas dengan garis perjuangan Nasdem yang menurut saya cukup inklusif dan terbuka.
Saya tidak bisa berargumen soal data data itu ya Rifana.
Nah, cuman rata rata kan sifatnya common sense.
Tapi kalau melihat data yang dikeluarkan oleh survei Kompas.
Hari ini kan ada yang berkeyakinan bahwa sebagian.
Dan bahkan mayoritas pemilih Anies itu ya akan ke Nasdem.
Tadi saya sempat baca soalnya.
Baik, artinya ada keuntungan elektoral yang diperoleh Nasdem.
Meskipun ada juga loss elektoral ataupun suara elektoral yang hilang.
Tapi mana yang lebih besar, apakah keuntungan elektoral ataupun kerugian elektoral?
Nanti akan kita uji coba di pemilu nanti ya pada saat pemungutan suara.
Setelah ini saya akan tanya bagaimana kemudian Nasdem mengubah wajah.
Baswedan dan juga meyakinkan masyarakat.
Bahwa Anies ini akan berada di tengah.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Ada
Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno. Saya mau ke Bang Taslim lagi. Bang Taslim, ada beberapa kader Nasdem yang resign. Tadi Anda katakan ada sekitar
dari ujung kepala sampai ujung kuku kita tahu siapa kakeknya siapa mamanya siapa ibunya dan segala macam
Menentukan calon itu kita tidak beli kucing dalam karung. Jadi sejak tahun lalu yang namanya Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan Andika Perkasa sebelum masuk di arena Rakernas itu kita menggali semua informasi tentang mereka, siapa nenek moyang mereka dan seterusnya. Lalu beberapa nama itu beredar juga rupanya di daerah sampai akhirnya mengerucut menjadi tiga. Kalau kami sampai kepada keputusan
Menetapkan Anies sebagai cawapres karena kita tahu semua dari ujung kepala sampai ujung kuku kita tahu siapa kakeknya, siapa mamanya, siapa ibunya dan segala macam. Dan kita punya keyakinan, kita punya.
Keyakinan bahwa seorang Anies ini sesungguhnya dia seorang nasionalis. Antisipasinya supaya kader itu tidak keluar bagaimana? Kalau kader yang sudah keluar, mereka kan punya pilihan.
Mereka tetap punya pilihan, kita hargai, kita sudah jelaskan, tetapi banyak yang tidak mengerti.
Misalnya kemarin masih ada yang ngomong soal Ahoker segala macam.
Jadi kalau nggak bisa move on ya selamat tinggal karena bangsa ini jalan terus.
Nah, yang ketiga, sampai kapan kita harus begini?
Apa pun julukan yang kita berikan, dia adalah seorang anak bangsa.
Siapa pun yang kita beri cap stigma apa pun di republik ini, dia seorang anak kandung republik ini.
Nah, saatnya orang yang agak terpinggir-pinggir.
Kita tarik ke tengah.
Kalau tiap hari kita bicara orang kadrun, orang-orang baik kita kadrun-kadrunkan.
Lama-lama dia jadi kadrun betul.
Kalau tiap hari kita cebong-cebongkan orang, orang-orang yang sebenarnya kritis dan seterusnya.
Lama-lama dia jadi cebong betul. Jadi.
Kalau Nasdem itu clear ya.
Clear Nasdem, kita ingin membawa semua orang ke tengah, berpartisipasi secara maksimal.
Untuk ambil bagian dalam pembangunan bangsa menghadapi globalisasi yang akan datang.
Jadi kita sama sekali.
Kita sudah punya semua langkah-langkah antisipatif termasuk terhadap kawan-kawan.
Kemarin saya bicara lama, 1 jam lebih, Zoom sama salah seorang yang keluar itu.
Ternyata kekhawatirannya juga setelah kita cek, kekhawatirannya tidak beralasan.
Mbak, saya mau kasih tahu satu ya. Saya
Saya termasuk orang yang diminta untuk membaca sejumlah dokumen tentang Anies.
Apa yang saya temukan? Ini.
Ini sama sekali bukan politik identitas, sama sekali bukan soal sara segala macam.
Kalau kekhawatiran, saya menemukan di antaranya adalah di zaman Anies ini, gereja paling banyak diberi izin.
Sejak Republik ini berdiri, sejak Republik ini berdiri, di antara seluruh gubernur, di zaman Anies lah pembangunan gereja paling banyak izinnya.
Saya ngomong sebagai warga negara Indonesia.
Kalau CNN punya data lain boleh kita.
ya ada tiga puluh tiga izin gereja yang dikeluarkan oleh gubernur dekat

Izin masjid hanya 19. Kita sudah dapat datanya itu, Bang Taslim.
Iya, yang kedua.
Apa kebijakan Anies yang merugikan kelompok-kelompok tertentu?
Apa kebijakan Anies yang menguntungkan kelompok-kelompok tertentu?
Nggak ada, dia berjalan sebagai seorang kepala daerah yang profesional.

Jadi kalau kita tidak maju, kita tidak.
Tidak move on.
Bangsa ini akan lari-lari di tempat.
Lari-lari di tempat berkeringat, seolah-olah kita mungkin secara pribadi kita sehat.
Tapi kita tidak akan mengambil kesempatan-kesempatan, kita akan tidak mengambil kesempatan yang baik ke depan. Baik.
Kita harus tetap maju dan Nasdem siap mengambil resiko itu.
Oke, Bang Taslim, tapi ini PR terbesarnya Nasdem dan Anies sekali lagi adalah keluar dari stigma politik identitas itu.
Stigma kadrunisasi tadi, bagaimana kemudian Nasdem menggeret Anies?
Supaya ke tengah dan tidak terstigma politik identitas.
Karena itu udah terlanjur stigmanya melekat, Bang.
Yang pertama, kita akan terus menerus mengawal dan mendorong Anies bahwa.
Dia tidak dibawa kendali kelompok-kelompok yang tidak Pancasilais.
Kita terus-menerus akan membawa dia ke tengah dan nanti kita akan sama-sama melihat.
Bagaimana kampanye yang elegan, kampanye yang berbangsa dan seterusnya.
Itu tantangan kita benar dan itu kita sudah siapkan.
Kita sudah siapkan dan kita juga tegaskan seperti yang dikatakan oleh Partai Demokrat kemarin.
Bahwa ini ujian terakhir bagi Anies. Kalau menurut kami dia sudah lolos sebagai gubernur DKI.
Ujian terakhir bagi Anies untuk menjadi pemimpin nasional.
Kita ingin memastikan bahwa Anies tidak dibawa kendali dan atau dibawa kelompok-kelompok tertentu.
Beliau akan berdiri di tengah, di atas semua basis-basis pluralisme republik ini.
Oke, Mas Adi, menjawab tadi apa yang disampaikan oleh Bang Taslim ya, bahwa
Partai Nasdem akan berupaya untuk menggeret Anies ke tengah, memastikan bahwa Anies tidak dibawa kendali.
Kelompok kelompok tertentu, terutama kelompok kelompok kanan, apakah kemudian itu akan mudah melepaskan stigma?
Politik identitas itu dari seorang Anies Baswedan?
saya kira butuh perhatian
Saya kira butuh proses yang relatif agak panjang ya, karena mengubah ataupun mempermak sekaligus wajah Anies yang dinilai dekat dengan kelompok kanan itu bukan perkara gampang.
Itu saya harus kita katakan misalnya wajah Anies itu kan selalu teridentifikasi sebagai sosok pertama kelompok kelompok Islam kritis yang selalu disebut dengan kanan gitu, yang selama ini memang selalu menjadikan Anies sebagai tokoh figur kunci untuk berhadapan hadapan dengan kubu pemerintah.
Jadi sekalipun misalnya Anies mencoba untuk terus menghindar dari mereka, tapi kelompok kelompok ini terus akan mengikuti Anies ke arah mana pun.
Kan di situlah sebenarnya tantangan yang akan dihadapi oleh teman teman Nasdem yang mencoba untuk berdiri di atas semua golongan.
Anies tidak lagi misalnya dekat dengan hanya kelompok Islam tertentu, tapi berdiri di atas semua kelompok-kelompok kepentingan sehingga wajah Anies itu adalah wajah nasionalis.
Islamnya pun Islam inklusif dan moderat.
Ini kan yang saya sebut tadi.
Masa transisi inilah yang saya kira memang sedang difikirkan betul ke depan oleh Nasdem dan tentu saja Anies Baswedan.
Ya karena suka tidak suka.
Politik ini kan soal klaim, soal tuding menuding, soal image gitu ya.
Kadrun, kampret, cebong yang saya kira memang sebagai bagian tawuran dari opini, tapi dalam banyak hal itu berpengaruh.
Oleh karena itu ya inilah yang saya.
Apakah tarikan Nasdem ini akan jauh lebih kuat dan lebih dominan ketimbang pihak pihak yang selama ini.
Identifikasi sebagai pendukungnya Anies yang disebut sebagai kelompok kelompok kanan itu.
Saya kira Nasdem punya cukup pengalaman ikut pemilu, partainya cukup nasionalis, tapi bahwa sebutan Nasdrun ataupun misalnya sejumlah kader-kadernya yang mengundurkan diri, bagi saya itu harus dijadikan sebagai input dan masukan.
Bahwa ketika Anies masukkan ke dalam skenario soal Pilpres 2004 dari Nasdem, tentu memang gemuruhnya, gemercik ombaknya ini akan mulai bermunculan.
Ini semacam tantangan yang memang harus didesain bagaimana Nasdem memang cukup powerful dan bisa sukses mengusung Anies di 2024.
Kan tantangannya di situ sebenarnya, Rifana.
Karena ya suka tidak suka, sekeras apa pun Anies melepaskan diri dari teman teman kelompok yang selalu disebut kanan itu, selama itu juga ya agak sulit.
Karena memang hanya Anieslah yang kemudian bisa diharapkan maju di 2024 bertanding dan bisa memenangkan kontestasi pertarungan.
Bukan yang lain.
Ridwan Kamil yang belakangan disebut sebagai orang yang dinilai potensial untuk mendampingi Anies Baswedan.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana langkah dari Partai Nasdem untuk bisa memoles jagoannya dalam kontestasi Pilpres 2024.
Apakah stigma dari politik identitas ini bisa terlepaskan dan Anies Baswedan bisa kembali ke tengah, atau memang perlu proses yang lama dan juga tidak mudah seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Adi Prayitno?
Kita tunggu nanti bagaimana perkembangannya.
Terima kasih dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wasekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Sehat selalu Bang Taslim dan juga Mas Adi.